Di Lembang, Bandung Barat, kini terdapat musola yang juga berfungsi sebagai planetarium.
Dibangun dengan biaya dari sumbangan masyarakat, planetarium ini merupakan yang pertama dan satu-satunya di Indonesia.
Setelah azan berkumandang, warga kemudian mengerjakan sholat berjemaah.
Sekilas, musola seluas 36 meter persegi ini terlihat biasa saja.
Namun, bentuknya terlihat sangat berbeda dari luar.
Bangunannya yang seperti iglo dan material enamelnya yang bermotif segitiga dengan dominasi warna emas membuatnya menjadi terlihat unik.
Namun, yang menarik, musola ini juga berfungsi sebagai planetarium atau disebut musolatorium.
Konsep bangunan ini awalnya setelah sudah ingin membuat musolatorium itu, kita ingin buat kubah yang berbeda dengan masjid pada umumnya.
Sehingga akhirnya kita milih konsep yang geodetic dome.
Kemudian kita bertemu dengan arsitek ITB, mereka mensupport kita dengan membantu perencanaan pembangunan detail engineeringnya, bahkan juga perencanaan landscape-nya di sini.
Akhirnya seperti ini.
Penggabungan musola dengan planetarium ini merupakan yang pertama di Indonesia.
Pembangunannya memakan waktu 3 tahun karena biaya pembuatannya 600 juta rupiah.
Hanya mengandalkan sumbangan.
Sumbangan donatur.
Dengan diameter 6 meter dan tinggi 4 meter, musola ini bisa menampung hingga 40 orang.
Dan dengan adanya proyektor ini, musola bisa berfungsi sebagai planetarium.
Ketika lampu dimatikan dan proyektor dinyalakan, tayangan alam semesta dan benda-benda langit membuat pengunjung terpesona.
Berbeda dengan menonton di layar datar, layar musolatorium berupa kubah musola mengharuskan kita menengadah.
Dengan begitu, kita seolah berada di luar angkasa.
Dengan menonton, edukasi mengenai alam semesta menjadi lebih menyenangkan.
Sekaligus pengetahuan masyarakat tentang astronomi dapat bertambah.
Jadi ini bagian penting dari edukasi publik khususnya terkait dengan astronomi.
Dan juga sekaligus di formatnya adalah format wisata.
Jadi ringan tetapi mengena bagi masyarakat.
Menurut saya ini sangat kemajuan yang bagus ya.
Dan ini menunjukkan bahwa astronomi itu benar-benar berkembang, terutama di Indonesia.
Dan edukasinya itu dia targetnya mengena sekali gitu ke masyarakat.
Jadi bukan hanya di kalangan akademisi seperti itu.
Meski merupakan tempat ibadah, Musolatorium terbuka bagi siapa pun.
Musolatorium berada di kawasan Edu Wisata Imah Noong, yang dalam bahasa Indonesia berarti rumah intip.
Yang bertujuan memberi edukasi di bidang astronomi. Is played out on a scale that humbles all who observe it.
Wilam Nasution, Bandung Barat.